Argentina akan menantang juara bertahan Prancis pada final Piala Dunia 2022 di Lusail Iconic Stadium pada Minggu malam nanti.
Dan untuk mengetahui seperti apa euforia jelang final, sudah ada Teksasi Brianita, salah satu warga negara Indonesia yang saat ini berada di Qatar.
Selamat sore waktu Jakarta, Mbak Sasi.
Selamat sore Mbak Nana, apa kabar?
Baik, Mbak Sasi sore ini akan berkesempatan menonton final Piala Dunia di Lusail Iconic Stadium.
Apakah ada persiapan khusus nih Mbak Sasi?
Nggak ada kayaknya.
Paling apa ya? Beli kaos, terus itu aja sih kayaknya.
Beli atribut-atribut apalah untuk yang bisa dipakai buat nanti nonton.
Nontonnya sendiri atau sekeluarga nih, Mbak?
Sekeluarga, ini sama suami saya lagi nyupir, anak saya tiga di belakang, ikut semua, ya.
Oke, untuk tiket final sendiri sudah dibeli jauh-jauh hari atau mendadak?
Karena ada informasi tiketnya udah ludes kejual nih.
Iya, kita tiket memang sudah cari sejak awal tahun ya, bulan Februari lah kira-kira.
Itu memang.
Ketika dibuka untuk pembelian tiket, terus kita langsung coba untuk beli, itu masih diundi.
Alhamdulillah tiket-tiket yang kita memang ingin nonton dapat, termasuk tiket penutupan ini.
Oke, antusiasme warga Qatar khususnya pada malam final Piala Dunia ini kayak gimana sih, Mbak?
Antusiasmenya tinggi, tinggi baik dari Qatari ya, dari orang lokal maupun siapa pun lah ya yang ada di Qatar.
Semua sangat antusias, berusaha sedapat mungkin ya, terutama ketika acara pembukaan itu kan ternyata di luar.
Saya pikir di luar perhitungan ya, banyak sekali yang hampir full seat.
Sukses luar biasa.
Yang tadinya mungkin nggak terlalu laku keras habis gitu ya, termasuk untuk final ini.
Terus apa ya, kalau kita ke jalan-jalan, kita ke stasiun metro, terus kemudian ke tempat keramaian, itu udah pasti banyak inilah para support.
Oke, Mbak Sasi.
Kalau warga Qatar tampaknya sangat antusias, bagaimana dengan supporter dari negara-negara luar, terutama supporter dari Prancis dan juga Argentina di sana?
Kalau sekarang supporter saya lihat kalau kebanyakan sih pakai kaos Argentina ya.
Di mana main itu yang lebih terlihat Argentina kayaknya lebih banyak gitu. Walaupun ya Prancis juga ada, cuma tetap lebih banyak Argentina.
Kalau dari yang kelihatan sepintas di jalanan itu banyak.
Oke, jadi lebih banyak supporter yang memakai kaos Argentina, artinya lebih banyak yang mendukung Argentina.
Nah, Mbak Sasi, kalau sebelumnya pernah nonton laga Piala Dunia di stadion, bisa digambarkan seperti apa sebetulnya rasanya menonton pertandingan Piala Dunia secara langsung di stadion?
Dari semua sektor ya, dari semua sisi keamanan, kemudian pemeriksaan tiket, aturan yang ada di stadion, mungkin Anda bisa cerita seperti apa sih?
Kebetulan semua saya pikir berjalan rapih ya.
Dari kita, baik kita mau naik kendaraan pribadi kita sendiri, itu sudah disiapkan parkirnya rapih.
Kemudian banyak sekali petugas, petugas dalam arti volunteer ataupun petugas keamanan itu sangat banyak di mana-mana.
Dan itu sangat rapi dari kita ke parkiran, dari parkiran kita jalan ke stadion itu kan cukup jauh ya.
Biasa 15 menit,
Menit jalan santai, tapi itu di jalan itu banyak yang ngatur.
Jadi kita rapih masuk sampai ke stadion.
Kalau kita naik kendaraan umum pun sangat banyak yang membantu.
Jadi nggak akan, artinya rapih lah sampai masuk ke stadion.
Di stadion juga pemeriksaan lancar, kita harus menunjukkan apps atau kartu ya.
Biasanya kita pakai kalung ini untuk menunjukkan kartu haya namanya ya.
Atau kita bisa tunjukkan apps.
Kita, kemudian tiket juga tinggal di scan cepat.
Pemeriksaan juga cukup lancar ya, artinya petugasnya banyak sekali di situ.
Sampai dalam pun kita duduk nyaman lah ya. Saya pikir hampir nggak ada masalah.
Toilet pun tersedia bersih banyak gitu ya. Kalaupun antri di toilet juga nggak seberapa gitu.
Antri makanan pun nggak terlalu panjang, minuman.
Jadi kayaknya semua bagus ya, lancar, bersih, aman.
Oke, tapi selain soal keamanan, kemudian persiapan tiket.
Mbak Sasi sendiri bagaimana rasanya menonton langsung pertandingan Piala Dunia di stadion ini?
Ya, saya kebetulan nonton yang awal-awal itu kita nonton, kita pendukung Belanda ya.
Jadi saya selalu duduk di bangku supporter Belanda.
Nah, itu selalu meriah, selalu heboh.
Kostum para pendukung juga.
Luar biasa lucu-lucu ya.
Ada yang bawa gendang, segala macam alat bunyi-bunyian, bendera.
Dandanannya pun udah ini ya, luar biasa lah, semarak.
Jadinya semangat nontonnya.
Jadi teman-teman sih di sini kebetulan kalau yang saya ini ya ngobrol-ngobrol yang darinya tadinya nggak suka nonton bola jadi semangat cari tiket di sini.
Oke, karena seru banget.
Ya, seru seru, alhamdulillah.
Terakhir Mbak Sasi, jagoannya di malam final Piala Dunia nanti siapa?
Kalau kemarin kan Belanda udah tersingkir.
Malam ini jagoannya siapa di final?
Oh iya, jagoannya saya Prancis.
Oke, jagoannya Prancis ya, beda dengan kebanyakan orang yang menjagokan Argentina.
Kita lihat nanti siapa yang akan memenangkan final Piala Dunia, apakah Argentina ataupun Perancis.
Selamat menonton Mbak Sasi dan juga keluarganya, selamat menikmati keseruan menonton langsung final Piala Dunia di Doha, Qatar.
Terima kasih sekali atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Mbak Sasi dan keluarga.